Kalau kita bicara soal katakanlah rekonsiliasi dari parpol-parpol yang tadinya jadi oposisi mau dirangkul jadi koalisi begitu.
Itu gimana nanti ke depannya mengatur mereka yang bisa dikatakan nih, maaf kalau mengorek-ngorek luka lama.
Demokrat sebagai partai yang dulu dianggap dihianati oleh partai-partai tersebut ketika menjadikan AHY sebagai cawapres.
Terus kemudian keluar, gabung ke partainya Prabowo, sekarang gabung lagi jadi satu koalisi.
Begini, koalisi ini kan dipimpin oleh Pak Prabowo begitu.
Bisa saja antar anggota koalisi ini misalnya ada hal-hal yang antar kami sudah saling memaafkan.
Tapi tidak kami lupakan misalnya hubungan Demokrat dengan Nasdem.
Baru saya katakan ini selaku kader, itu dia.
Apakah sudah sangat baik hubungan Demokrat dengan Nasdem sekarang?
Tetapi kalau kemudian teman-teman Nasdem masuk.
Kan pimpinannya Pak Prabowo. Ya kita patuh dong.
Ya, apa perintah Pak Prabowo dijalankan oleh teman-teman Nasdem.
Dicanangkan oleh teman-teman Demokrat seiring waktu begitu.
Kalau kemarin ada luka ya pelan-pelan pasti akan bisa ditutupi.
Itu. Tapi kalau ditanya sekarang saya selaku kader begitu.
Apa kamu sudah melupakan orang kejadiannya baru kemarin?
Tapi apakah kalau teman-teman Nasdem masuk ke pemerintahan Pak Prabowo
Dan ke teman-teman yang lain, Pak Prabowo lah selaku pimpinan.
Tapi gini, luka kebatinan itu cuma terjadi ke Nasdem, ke PKB enggak ya?
Kan PKB ikut nikung tuh dengan menempatkan Cak Imin di situ.
Beda kader mungkin beda lukanya ya.
Ini tadi. Ini hanya sekedar contoh gitu tadi ya.
Jadi kalau nanti sudah masuk sebuah,
Semua partai-partai yang akan mendukung beliau ini.
Baik yang lama kami-kami ini ataupun yang baru kan.
Jadi apa arahan Pak Prabowo?
Bagaimana kemudian apa namanya?
Pembagiannya ya kembali ke Pak Prabowo, kita terima dong.
Tapi ada nggak sih obrolan dari Pak Prabowo kepada ketum-ketum parpol?
Soal rencana bahwa saya akan melobi.
Atau sedang pendekatan untuk melobi parpol A, B, C.
Untuk menjadi koalisi, bagaimana respon dari para ketum parpol? Nggak ada.
Begini sebenarnya, kalau soal melobi ini kan nggak terlalu banyak sebenarnya parpol kita yang masuk ke parlemen hari ini.
4 udah ada di Pak Prabowo, sisanya kan ada 4 lagi di luar kan gitu.
Kemudian Pak Prabowo melakukan pertemuan kemarin dengan PKB, dengan Nasdem.
Apa ada yang menggembosi begitu.
Itu memang punya kebutuhan minimum untuk mengamankan 50 plus 1 kursi yang ada di parlemen.
Ini pola penyusunannya itu memang hampir mirip seperti di parlementer.
Sejak presiden terpilih itu ditetapkan KPU.
Masih ada waktu 4-5 bulan ya.
Menuju dia dilantik nanti tanggal 20 Oktober untuk menyusun pemerintahan.
Jadi kalau memang dia merasa kurang begitu komposisinya ini.
Misalnya seperti di Belanda kalau kita studi komparasi sedikit.
Di sana kan partai berkuasa namanya VVD.
Juli tahun lalu, Perdana Menteri paling lama Belanda namanya Mark Rutte ya.
Ini pimpinan partai PVD mengundurkan diri.
Nah, jadi pimpinan partai VVD yang baru diperintahkan oleh raja begitu.
Untuk membentuk pemerintahan definitif di Belanda.
Itu makanya sekarang Perdana Menteri Belanda itu acting.
Acting Prime Minister, bukan definitif.
Termasuk di Denmark kalau kita baca pembentukan pemerintahnya.
Kemarin itu hampir 1 tahun lebih tuh.
Partai-partai tidak ada ujung begitu untuk membentuk minoritas.
Itu. Inilah tugas kemudian kepala pemerintahan, kepala negara kita berikutnya, Pak Prabowo ini.
Saya masih 48% ini kursi di parlemen.
Apakah hanya butuh 50 plus 1 saja?
Atau lebih dari itu kembali kepada beliau.